Tidak lama lagi tahun ajaran baru sekolah akan dimulai, orang tua pun bersiap membeli peralatan sekolah anak-anak.
Nah, pusat grosir SMK bisa menjadi pilihan untuk membeli beragam alat sekolah dengan harga yang cukup murah.
Pusat Grosir Asemka atau lebih dikenal dengan Pasar Asemka sejak lama dikenal sebagai pusat penjualan beragam mainan.
Aksesoris, dan pernak-pernik, termasuk alat tulis sekolah.
Puluhan toko dan lapak yang menjual perlengkapan sekolah berjejer di sepanjang Jalan Asemka Pinangsia, Jakarta Barat ini.
Alat tulis, buku, hingga seragam sekolah ada di sini.
Tak heran di masa liburan dan awal tahun ajaran sekolah, pasar Asemka semakin dipenuhi pembeli.
Selain banyaknya variasi peralatan sekolah, harganya pun cukup murah.
Udah terkenal harganya murah dan juga banyak.
Kualitasnya banyak pilihannya lah.
Kayak buku, alat-alat sekolah sih yang murah.
Sepatu, semuanya murah semua sih di sini.
Jauh, jauh semuanya jauh beda sih.
Pedagang di sini rata-rata sudah berjualan selama puluhan tahun.
Mereka bisa menjual alat tulis lebih murah karena barang diambil langsung dari importir.
Dari harganya Pak, misalnya kayak di toko-toko misalnya bisa 40.000.
Di sini cuma 35.000 yang 58 lembar.
Sedangkan yang 38 lembar di toko-toko 28, di sini 25.
di sini rp dua puluh lima
Ini ambil barang dari mana semua nih, Bang? Dari.
Nah, bagaimana? Tertarik berbelanja kebutuhan sekolah di Pasar Asemka?